Kedatangannya kok. Hari ini kedatangannya kok. Iya, ini ada pemanggilan. Terus ada baru mau.
berdasarkan yang saya lihat secara dari cctv soal soal
Toko yang saya punya, misalnya dia CCTV dan sebagainya. Penangkapan kami lakukan di daerah Pisangan, Kuta Timur.
Kuta Timur pada hari Kamis kemarin telah kami lakukan penyelidikan.
Mengidentifikasi dari hasil CCTV yang diberikan dari korban kepada kami.
Kami lakukan analisa sehingga kami berhasil mengidentifikasi Lu gimana sih gerakannya lu? kendaraan dan pelaku yang melakukan. Lu gimana sih?